Konsumsi BBM dalam periode Satgas 15 hingga
Di kementerian ini sudah kita buat rencananya dengan bagus.
Dan jeda kemanusiaan berlangsung pada waktu dan juga tempat yang spesifik.

Mengungkapkan bahwa masih ada yang dicicil bahkan di akhir tahun 2020.
Jaipongan ini sendiri kita mengusung 3G yang ada di Jaipongan itu sendiri, yaitu gitek, goyang, dan geol.
Jadi ya gue pikir terus setelah ngobrol dia setuju gue kerja di BCA.
Rabi Yakov Baruch berbincang dengan saya mengenai berbagai hal tentang Yahudi di Nusantara.